Pekan ini Presiden Joko Widodo akan mengumpulkan seluruh menteri Kabinet Kerja untuk hadir dalam sidang Kabinet Paripurna.
Hal ini disampaikan Menteri Sekretaris Negara Mensesneg Pratikno Senin siang.
Menurut Mensesneg Pratikno, tidak ada surat edaran kepada seluruh Menteri Kabinet Kerja tentang larangan bepergian keluar Jakarta.
Namun Pratikno mengakui pihak kementeriannya mengeluarkan imbauan agar seluruh menteri hadir dalam sidang Kabinet Paripurna yang akan dilakukan pekan ini.
Pada minggu ini kita akan ada sidang kabinet paripurna.
Jadi seperti biasa Pak Presiden mengharapkan semua menteri untuk hadir.
Kemarin itu memang Ya terkait macam-macam lah. Terkait apa sidang kabinet?
Karena Presiden kan juga, kalau Anda tadi menanya beberapa menteri, memang iya beberapa menteri dipanggil.
Ini melanjutkan tradisi yang sudah dimulai Pak Presiden.
Jangan sampai menteri tidak ada menteri yang terlalu sering bertemu presiden.
Dan untuk perkembangan terkini mengenai isu perombakan kabinet ini,
Kita sudah terhubung dengan koresponden Istana CNN Indonesia, Teddy Zuhari.
Teddy, apakah hari ini ada politisi atau tokoh yang dipanggil Presiden Jokowi ke istana terkait reshuffle kabinet?
Amelia, terkait
Pertanyaan Anda sejak pagi hingga saat ini, hasil pantauan saya selama di istana.
Saya tidak melihat adanya politisi atau tokoh yang datang menghadap presiden.
Hanya saja tadi pagi ada Kepala PPATK M. Yusuf yang datang ke Istana Negara untuk bertemu dengan Presiden.
Saya sempat bertanya langsung dengan beliau ketika keluar dari dalam istana.
Dan saya bertanya apa agenda dirinya bertemu dengan Presiden.
Karena dari agenda keseharian.
Presiden yang kami dapatkan sebagai wartawan di Istana Negara.
Tidak ada diinformasikan bahwa Presiden akan bertemu dengan Kepala PPATK M. Yusuf.
Tapi tadi beliau menjawabnya bahwa sebagian besar pertemuan yang dilakukan dengan Jokowi membahas mengenai tax amnesty.
Dan tadi saya sempat menanyakan ke Kepala PPATK apakah kedatangannya ini.
Ada kaitan dengan isu reshuffle yang belakangan ini memang terdengar kencang diperbincangkan di kalangan istana.
Dan apakah dirinya juga sudah siap jika nanti diajak bergabung duduk di Kabinet Kerja Jokowi.
Kepala PPATK menjawab dirinya sebagai prajurit harus siap dengan komando dari atasannya.
Dan itu yang saya bisa dapatkan sejauh ini.
Dan tadi isu perombakan kabinet ini sudah semakin kencang. Amel.
Bahkan sebelum pelantikan Kapolri 2 pekan lalu.
Apa analisa Anda mengenai isu perombakan kabinet ini yang semakin santer beberapa hari terakhir?
Amel, kalau melihat perkembangan mengenai rencana bongkar pasang dari Kabinet Kerja Jokowi.
Kita lihat terakhir kali Jokowi membongkar pasang kabinet kerjanya pada 12 Agustus
Hampir satu tahun bulan depan.
Dan isu berkembang kembali bahwa semenjak PAN bergabung.
Mendukung pemerintah, kemudian juga Golkar dengan ketua umum barunya Setia Novanto juga mengatakan mendukung pemerintah.
Dan ini yang kembali beredar di masyarakat bahwa segera akan ada reshuffle Kabinet Kerja Jokowi Jilid 2.
Terlebih pernah ada informasi sebenarnya akan reshuffle sudah dilakukan pada 24 April lalu kemudian ditunda.
Menunggu perkembangan dinamika politik di tanah air.
Waktu itu disebutkan bahwa menunggu.
Munas Golkar di Bali.
Kemudian ada berkembang lagi dengan menunggu hasil tax amnesty.
Semuanya sudah berlalu sekarang.
Kemudian ini yang dipertanyakan, apakah benar Presiden Jokowi akan segera melakukan perombakan kabinetnya?
Dan tadi malam ketika melakukan silaturahmi nasional dengan para pendukung Presiden Jokowi 2016.
Presiden tidak secara eksplisit menyatakan bahwa akan segera melakukan perombakan kabinetnya.
Memang dia menyatakan beberapa kali memanggil menteri untuk menanyakan hasil kerjanya sejauh ini.
Tapi tidak terkait, dinyatakan tidak terkait dengan rencana evaluasi.
Karena menurut Jokowi dan juga ini yang sering disampaikan oleh Seskab dan Mensesneg bahwa pemanggilan menteri itu sudah hal yang biasa.
Untuk menanyakan kepada yang bersangkutan langsung sejauh apa dan kendala apa yang dihadapi oleh kementerian masing-masing.
Jumat pekan kemarin kami mendengar ada tujuh menteri yang dipanggil menghadap ke Presiden ke Istana Negara.
Padahal agenda presiden yang kami terima tidak ada.
Disebutkan bahwa Presiden akan bertemu dengan 7 orang menterinya.
Ini adalah pertemuan internal tertutup.
Dan dari 7 nama yang beredar ini, kami sempat bertemu dengan dua menteri yang datang menghadap Presiden di Istana Negara pada Jumat pekan lalu.
Yaitu Menteri Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak Yohana Yambise.
Dan juga Menteri Koperasi Puspa Yoga.
Tapi keduanya juga kami konfirmasi ketika keluar dari istana setelah bertemu Presiden.
Tidak menjelaskan bahwa pertemuannya adalah bersifat evaluasi.
Namun keduanya membenarkan bahwa mereka ditanya Presiden sejauh mana mereka melaksanakan proyek-proyek dan kegiatan-kegiatan di kementerian masing-masing.
Apakah ada kendala, apakah sudah melibatkan masyarakat yang seperti sesuai dengan arahan Presiden.
Tidak secara eksplisit membahas mengenai masalah reshuffle. Tapi dengan
Tapi begitu Amel, memang isu reshuffle ini makin berhembus kencang.
Terlebih kemarin, akhir pekan kemarin hingga hari ini pun ada informasi bahwa ada himbauan dari Mensesneg Pratikno yang mengatakan bahwa
Seluruh menteri Kabinet Kerja Jokowi dilarang untuk keluar kota Jakarta walaupun dalam melakukan perjalanan dinas karena ini dikaitkan dengan isu reshuffle.
Tadi saya sudah mengkonfirmasi langsung dengan Pratikno bahwa tidak ada sebenarnya surat edaran.

Yang benar adalah himbauan kepada ajudan masing-masing untuk diteruskan ke atasannya bahwa memang seluruh Menteri Jokowi pekan ini.
Diharapkan tidak melakukan perjalanan dinas karena Presiden akan mengumpulkan seluruh menterinya untuk melakukan sidang kabinet paripurna.
Hanya saja tidak disebutkan kapan tanggal pasti dari kegiatan sidang kabinet paripurna tersebut.
Namun bisa dipastikan bahwa sidang kabinet paripurna akan dilangsungkan dalam pekan ini.
Teddy, terima kasih sekali atas laporannya. Selamat bertugas kembali.